Di ajang Olimpiade kemarin, Eko Yuli mengakhiri catatan snatch dengan 137 kg di bawah lifter Tiongkok Li Fabin yang mencatatkan angkatan snatch 141 kg.
Dan pada angkatan clear and jerk, Eko Yuli sukses mencatatkan angkatan 165 kg, sehingga total angkatan yang diraih menjadi 302 kg.
Medali emas diraih oleh Lee dengan total angkatan 313 kg dan perunggu diraih lifter Kazakhstan Son dengan total angkatan 294 kg.